Pemerintah berharap dana peserta tax amnesty yang dibawa pulang ke Indonesia atau repatriasi bisa mengalir ke sektor industri.
Namun aliran dana investasi ini ataupun juga repatriasi ini bisa terganjal apabila harga gas industri masih mahal.
Jadi dikaitkan terus ya.
Dilansir Detik Finance, Ketua Asosiasi Industri Pengecoran Logam Indonesia Ahmad Safiun memperkirakan.
Sedikitnya ada 3 triliun rupiah dana repatriasi yang bisa masuk ke industri logam.
Namun kenyataannya saat ini belum ada dana tax amnesty masuk ke dalam industri untuk berinvestasi.
Salah satunya karena para pengusaha dan investor menunggu harga gas murah dan pemangkasan perizinan.
Ahmad berharap harga gas bisa turun dari 9 dolar Amerika per million British Thermal Unit MMBTU menjadi 5 dolar Amerika per MMBTU.
Salah satu faktor yang membuat mahal harga gas dari hulu ke hilir adalah rantai distribusi.